Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Dalam ajaran Islam, bulan Rajab masuk dalam salah satu dari 4 bulan haram atau bulan suci dalam kalender Hijriah.
Bulan Rajab juga memiliki banyak keutamaan.
Dan untuk membahas tema terkait keutamaan dan amalan di bulan Rajab,
Sudah hadir bersama saya di studio.
Ada gurunda kita semua, Kiai Haji Muhammad Faiz.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Sudah lama nggak ketemu, tapi alhamdulillah.
Kalau untuk gapai kemuliaan selalu sehat insya Allah.
Jazakallah khair sudah hadir di studio.
Dan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan,
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Tadi sudah ada pembukaan sedikit terkait dengan bulan Rajab.
Disebutkan juga bahwa bulan Rajab ini adalah satu dari 4 bulan haram.
Tapi yang sebenarnya dimaksud dengan bulan haram itu apa, Pak Kiai?
Jadi ketika kita membaca Al-Quran.
Ketika Allah berfirman.
Allah itu ketika menciptakan langit dan bumi.
Dari awal.
Ciptaan ini menjadikan bulan itu ada 12 satuan waktu yang menghitung bulan-bulan itu.
Minha arba'atun hurum.
Yang empat ini Allah disebut dalam bahasa Arab itu bulan haram.
Haram itu artinya haram melakukan peperangan.
Haram melakukan kerusakan di muka bumi.
Ini dihargai bulan ini.
Oleh karena itu penyebutan bulan suci itu sebetulnya dalam tradisi masyarakat kita.
Itu karena memahami bahwa bulan ini suci.
Tidak boleh ada darah yang tertumpah.
Itu pada tradisi masyarakat Arab di masa Rasulullah.
Yang kemudian itu dihargai oleh agama Islam.
Yang turun pertama kali di tanah Arab.
Jadi itu adalah pemahaman orang Arab.
Bahwa tidak boleh saya melakukan peperangan.
Di bulan yang empat tersebut.
Nah, ini kemudian diambil oleh Islam.
Sebagai bulan yang disebut.
Kalau kemudian berbicara.
Mengapa kemudian Islam itu mengambil apa yang ada di masyarakat sebelum Islam.
Itu menjadi bagian dari ajaran agama Islam.
Itu sebetulnya terkait dengan ibadah yang Allah jadikan rukun Islam.
Haji itu kan sering.
Mila dengar itu adalah penyempurna agama.
Kita lihat susunannya ini.
Yang tiga itu berurutan.
Kemudian Zulhijjah.
Yang satu ini.
Kalau dihitung dari bulan Muharram.
Ini jadi bulan yang ketujuh.
Namanya bulan Rajab.
Ini dimanfaatkan dulu.
Karena pada masa itu.
Itu tidak akan melakukan kerusakan apa pun.
Yang menggunakan persenjataan.
Itu dijadikan bulan haji kan.
Gitu lah ya.
Walaupun orang berihram niat haji itu boleh dari bulan Syawal kan.
Tetapi yang dimasukkan di sini dari bulan Dzulqa'dahnya.
Karena persiapan untuk berangkat haji kan puncaknya itu 9 Dzulhijjah.
Jadi kalau yang rumahnya jauh.
Itu berangkat dari bulan Zulqa'dah.
Yang ingin lebih lama beribadah haji di Mekah misalnya.
Itu memulai pemberangkatannya di bulan.
Dzulqa'dah.
nanti selesai ibadah haji di mekah misalnya itu memulai pemberangkatannya di bulan zul qadah
Ini biasanya orang kan kepengen cepat pulang.
Beda kalau orang itu belum ke tanah suci.
Pengennya cepat-cepat datang gitu ya.
Pengennya cepat datang.
Nanti kalau sudah ibadah haji.
Jamaah haji itu kadang-kadang rebutan kepengen pulang.
Duluan. Nah, maka di situ Zulhijjah mereka boleh pulang tuh.
Muharram di sini ini jadikan tempo.
Masa. Masa setelah lama tidak bertemu dengan keluarganya.
Supaya mereka memperoleh kedamaian.
melakukan hal hal yang tidak bisa diperlukan
Yang positif sebagai imbas dari ibadah haji tadi.
Itu tiga dijadikan satu.
Ini bukan alasan, tapi hikmah yang kita simpulkan.
Nah, kemudian selesai dari bulan Muharram ini.
Itu tidak lagi dikatakan bulan suci.
Artinya tidak dikatakan bulan haram.
Di situ boleh melakukan aktivitas yang dilarang pada bulan ini kan.
Nah, nanti ada satu bulan Rajab.
Itu sebetulnya kata ulama untuk memberi kesempatan.
Kalau ada orang yang mau umroh.
Nah.
Ini kalau kita pelajari secara umum.
Itu sebetulnya Allah menjadikan adanya bulan suci.
Itu menunjukkan rahmat Allah.
Rahmat Allah dengan memberikan.
Spasi dalam hidup.
Yang ini istimewa.
Sehingga orang itu bisa memanfaatkan.
Kalaupun tidak semuanya.
Paling tidak pada saat-saat yang istimewa tersebut.
Itu pengertian daripada al-ashhurul hurum.
Nah, tadi kan disebutkan juga ada 4 bulan ya, Pak Kiai.
Nah, dari 4 bulan ini sebenarnya ada bulan yang lebih istimewa dibandingkan yang lainnya nggak?
Ini kalau kita bicara dalam kerangka rahmat Allah.
Di situ rahmat Allah.
Allah itu menciptakan kebaikan.
Itu yang dalam tradisi Islam.
Apalagi kita orang ahlus sunnah wal jamaah.
Itu memahaminya sebagai berkah.
Berkah itu Mila.
Itu melampaui kuantitasnya.
Itu namanya berkah.
Kalau saya punya uang 10 ribu.
Tapi bisa cukup untuk kebutuhan saya 10 juta.
Itu namanya hidup saya berkah.
Orang bertanya kepada saya.
Itu bisa memenuhi kebutuhan saya yang 10 juta.
Hari ini akhir bulan.
Istri saya mengatakan.
Waktunya untuk belanja.
Bulanan. Beli.
Kebutuhan pokok beras.
Begitu kami berdua dengan istri saya.
Mau belanja ke pasar.
Tiba-tiba ada santri saya datang.
Itu Masya Allah itu berarti ya.
Berarti uang yang harus saya pakai untuk beli beras.
Kan tidak perlu keluar dari kantong saya.
Itu berarti hidup saya itu berkah.
Ketika kita mendapatkan rasa sakit.
Tapi kemudian membuat saya rajin membaca Al-Quran.
Itu namanya juga keberkahan.
Nah, Allah Subhanahu wa ta'ala dari rahmatnya.
Itu memberikan keistimewaan.
Pada setiap sarana dan prasarana.
Yang bisa mendekatkan hambanya kepada Allah.
Dan itu bukan sesuatu yang perlu kita pikirkan terlalu dalam misalnya.
Allah menciptakan tanah.
CNN di Mampang.
Ka'bah di Mekah.
Itu kemudian tanahnya Allah beda-bedakan kan.
Tanah Mekah yang jadi Masjidil Haram.
Kalau saya sholat di sana.
Itu pahalanya 100 ribu.
Tapi jangan lupa.
Kalau saya berbuat dosa di sana.
Itu dosanya juga akan besar.
Karena dianggap tidak menghargai.
Kesucian kota Mekah sama.
Jadi itu aspek tanah kalau kita lihat.
Aspek itu keberkahan itu misalnya.
Nempel pada seseorang.
Kenapa disebut Khidir itu dari kata-kata khodro hijau.
Karena hijau itu lambang kesuburan.
Di mana ada beliau.
Itu tanah sekitarnya menjadi tanah yang produktif, subur dan sebagainya.
Nabiullah Isa alaihissalam.
Dalam tradisi Islam itu disebut Al-Masih.
Al-Masih itu karena dari kata-kata masaha.
Tangan beliau itu penuh dengan keberkahan.
Penyakit apa pun sembuh.
Saya membayangkan kalau tangan itu ada hari ini.
Semua rumah sakit tutup.
Orang tidak ribut BPJS karena tangan itu mendatangkan keberkahan.
Ada yang Allah kasih berkah itu pada waktu.
Lailatul Qadar itu khairun min alfi syahrin.
Kalau Anda sholat di malam-malam ganjil di bulan Ramadan pada 10 hari yang terakhir.
Bertepatan dengan misalnya Laylatul Qadar.
Maka Anda sholat malam itu dicatat seperti sholat khairun min alfi syahrin.
Lebih dari 1000 bulan.
Itu namanya keberkahan.
Ketika kemudian Allah menciptakan bulan Rajab.
Kemudian orang bertanya, mengapa bulan ini begitu banyak keistimewaannya?
Ibadahnya apa pun misalnya.
Nah, itu juga terkait dengan rahmat Allah.
Baik, Pak Kiai, tapi kita harus jeda dulu.
Nanti kita lanjutkan di segmen berikut ya.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Keutamaan dan Amalan di bulan Rajab.
Kita lanjutkan Pak Yai.
Jadi kalau kita bicara amalan.
Adakah memang amalan-amalan yang disunahkan dilakukan di bulan ini?
Dalilnya sahih atau tidak?
Semua amalan yang baik itu ketika menempel pada waktu yang baik.
Pasti menjadi kebaikan yang berlipat ganda.
Jadi bulan Rajab itu adalah waktu yang baik.
Kalau kita isi dengan kebaikan.
Maka semua kebaikan yang kita lakukan di bulan Rajab itu.
Akan mendapatkan, kalau bahasa marketingnya itu buy one get one.
Dia puasa.
Itu dia dapat pahala zikir.
Kapan pun dan di mana pun.
Ketiga kebaikan ini bertemu dengan waktu yang juga diistimewakan.
Maka dia dapat pahala dua kan.
Kita berpuasa hari Senin.
Dengan kita berpuasa misalnya hari Arafah.
Puasa Arafah tanggal 9 Dzulhijjah.
Kan puasanya sama.
Kenapa pahalanya kemudian dibeda-bedakan?
Karena puasa ini sudah sangat baik.
Bertemu dengan hari yang baik.
Oleh karena itu.
Saya tidak ingin sebetulnya mengurai apa saja yang harus dilakukan.
Karena setiap orang berbeda-beda.
Kalau dia bisa memperbanyak sholat di bulan Rajab.
Ada mungkin yang tidak punya banyak kesempatan sholat.
Tapi dia bisa puasa.
Silahkan dia puasa.
Orang sering bertanya dan ini yang paling.
Paling sering diperdebatkan.
Apa hukumnya melakukan puasa di bulan Rajab?
Saya ingin menyampaikan yang pertama begini.
Kalau dari aspek ilmu hadis.
Puasa Rajab dengan menggunakan dalil khusus.
Itu diakui kok.
Oleh begitu banyak ahli hadis.
Kayak Imam Ibnu Hajar al-Asqalani misalnya.
Bahwa hadisnya memang tidak bisa disebut sebagai hadis yang sohih.
Tetapi ulama seperti Al-Imam An-Nawawi.
Bahkan Ibnu Hajar sendiri.
Bahwa begitu banyak ulama mengatakan.
Bahwa hadis do'if itu boleh diamalkan substansinya.
Selama amalan itu tidak terkait dengan pokok-pokok agama.
Tidak terkait dengan tauhid.
Tidak terkait dengan rukun sholat.
tetapi terkait dengan amal amal yang memimpinnya
Tapi terkait dengan amal-amal yang memiliki.
tetapi terkait dengan amal amal yang memimpinnya
Untuk menambah pundi-pundi pahala kita.
Dan saya ingin sampaikan kepada para pemirsa.
Kenapa ulama kita dulu membolehkan para umat ini.
Menggunakan hadis do'if untuk pekerjaan yang bersifat fadha'il a'mal.
Karena hadis do'if itu sebetulnya.
Tidak ada ulama di dunia ini.
Yang mengatakan bahwa hadis do'if itu.
Mohon maaf ya, dibuang ke tempat sampah.
Hadis do'if itu tetap memiliki.
Kemungkinan bahwa itu adalah ucapan Rasulullah.
Tetapi yang dia disebut do'if, sohih.
Itu kan terkait mata rantai.
Saya misalnya mengucapkan keistimewaan bulan Rajab.
Didengar oleh Mila.
Maka Mila adalah perawi hadis dari saya.
Seandainya saya dipersepsikan kayak Nabi.
Nanti Mila menyampaikan kepada orang lain.
Itu namanya mata rantai.
Ketiga, Mila orang yang baik.
Yang mendengar, kameramen di depan kita ini.
Juga orang baik.
Disampaikan kepada yang lain.
Nanti kriterianya semakin berkurang.
Kriterianya semakin jauh.
Oleh karena itu, ketiga ini berkaitan dengan.
Apa yang salah orang melakukan puasa?
Karena puasa itu ibadah yang istimewa.
Bahkan kata Rasulullah itu.
Allah yang mengurus balasan untuk pahala orang yang berpuasa.
Ketika puasa itu.
Dikatakan sebagai puncak dari ibadah seseorang.
Karena kan tingkat ibadah yang memiliki tingkat privasi paling tinggi.
Tapi saya puasa nggak ada yang tahu.
Saya tidak puasa juga nggak ada orang tahu.
Makanya Allah bilang.
Puasa itu untukku ya?
Itu terbebas dari apa pun.
Ya, ceramah Ramadan.
Ya, pagi ceramah, siang ceramah, haus saya.
Saya minum air di kamar, tertutup.
Hadirin pemirsa saya.
Jamaah saya mengatakan betapa solehnya ini orang.
Ngomong terus tidak haus-haus.
Padahal mereka sudah saya tipu nih.
Nah, itu keistimewaannya puasa.
Hanya Allah yang tahu.
Oleh karena itu puasa yang ibadah seperti ini.
Dilakukan di bulan apa pun kan tidak ada yang salah.
Selama itu bukan hari-hari yang diharamkan.
Untuk berpuasa.
Kalau ada orang hari raya Idul Fitri.
Itu kemudian puasa, itu bukan soleh kan.
Nah, itu sebetulnya yang ingin kita selesaikanlah.
Untuk apa orang memperdebatkan sesuatu yang mengandung kebaikan?
Bahkan ulama seperti Imam Ibn Sholah misalnya.
Ahli hadis kenamaan.
Imam Nawawi dan banyak ulama mengatakan.
Ada hadis yang tidak terkait langsung dengan.
Bulan Rajab, tetapi menginspirasi bahwa.
Rasulullah itu berpuasa di bulan Rajab.
Jadi dulu ada hadis ini ya.
Sayyidina Abu Darda itu tanya sama Rasulullah.
Nabi, Nabi kok saya tidak pernah melihat Rasulullah puasa.
Itu sebanyak puasa di bulan Sya'ban.
Yang dibicarakan Sya'ban. Karena Nabi itu sering kali puasa di bulan Sya'ban.
Kata Abu Darda, kenapa Rasulullah kok puasanya itu paling banyak di bulan Sya'ban?
Jawaban Rasulullah apa?
Dzaka syahrun. Karena bulan Sya'ban itu adalah bulan yaghfulu.
Yang orang itu lalai.
Lalai dari ibadah puasa antara Rojab dengan Ramadan.
Ramadan kita paham kan Rasulullah itu puasa.
Dan kita juga puasa.
Ustadz akhir zaman itu puasanya cuma Ramadan.
Boleh jadi saya tidak berpuasa di bulan Syaban.
Tapi Nabi kemudian puasa di bulan Sya'ban.
Dulu orang-orang itu sering.
Hanya puasa Ramadan.
Tapi Nabi menyebutkan Rojab sebelumnya.
Itu kan bulan di mana orang lalai antara Rajab dengan Sya'ban.
Berarti mafhumnya, logikanya.
Nabi juga berpuasa di bulan apa ini?
Tapi saya pikir untuk kebaikan bersama.
Yang mau puasa, puasalah.
Yang tidak mau puasa, cari amal soleh yang lain.
Juga nggak apa-apa.
Sedekah diperbanyak juga boleh ya, Pak Kiai.
Kita membahas puasa Rojab itu boleh atau tidak.
Sudah tidak puasa.
Tidak beramal soleh.
Tidur sepanjang hari.
Itu yang harus kita hindari. Dapatnya apa gitu ya.
Baik, Pak Kiai, seperti biasa sudah ada pertanyaan yang datang dari netizen.
Kita akan simak bersama-sama.
Apakah hukum larangan berperang?
Di bulan Rajab pada saat ini masih berlaku.
Dan apakah ada syariat terkait pengeluaran zakat di bulan Rajab?
Pak Kiai, ini pertanyaan dari Indah, seorang mahasiswi.
Saya ingin jawab yang pertama gini.
Karena pertanyaan tentang perang. Perang, betul.
Kalau saya jawab boleh.
Berarti seolah saya mau ngajak perang.
Perang atau dalam bahasa Arab itu kital dalam Islam.
Itu sebetulnya untuk mempertahankan apa yang ada.
Bukan mengadakan yang belum ada.
Syariat kita itu lebih banyak sebagai bukti pembelaan.
Pembelaan kepada yang lemah.
Bisa dibaca di surah Al-Hajj itu.
Kenapa Allah mengizinkan Rasulullah kemudian mengangkat senjata?
Udhina, bukan Allah mengizinkan.
Tekanannya beda loh.
Mengizinkan dengan diizinkan.
Mereka diizinkan karena mereka selama ini dizalimi.
Dizalimi dari apa?
Seandainya dulu di Mekah.
Membuat kesepakatan sama Nabi.
Nabi silahkan beribadah secara Islam.
Biarkan kami dengan agama Quraisy di Mekah.
Maka mungkin tidak akan pernah terjadi syariat yang namanya kita.
Kalau kemudian Islam misalnya.
Yang terdengar melakukan peperangan di sana, di sana, dan di sini.
Itu kan lebih banyak.
Karena tidak diperkenankannya pada masa itu.
Orang-orang untuk mengamalkan ajaran agamanya.
Di bumi yang lain.
Oleh karena itu terjadilah yang namanya peperangan.
Nah, peperangan di bulan yang haram itu.
Itu disepakati oleh ulama tidak boleh.
Tetapi kalau kita diperangi.
Dalam konteks membela diri.
Masa diem aja.
Maka di sini berlaku kaidah hukum Islam.
Kaidah hukum Islam itu bilang bahwa.
Ada kebaikan dan ada keburukan.
Kalau Anda diserang di bulan haram.
Anda kemudian rumahnya diintimidasi.
Ya, kemudian ada pasukan yang dikirim untuk menghancurkan negeri Anda.
Kalau Anda tidak melakukan pembelaan.
Ya rusak semuanya.
Maka di situ dibolehkan.
Dibolehkannya sampai kapan?
Apa boleh pasti melakukan peperangan?
Kalau misalnya ada musuh yang sudah membawa senjata di depan kita.
Apa harus kita balas dengan pertempuran?
Mungkin kita menyalakan alarm bahaya.
Mungkin kita mengirim pasukan.
Saya suka lihat kan film film Amerika itu.
Begitu misalnya Rusia di masa lalu.
Menghidupkan rudal-rudal di mana.
maka ototnya itu tidak ada di sana
Otomatis Presiden Amerika akan memberikan warning.
Tapi kan tidak ditembakkan.
Begitu ketiga dua-duanya ini sudah sama-sama siap.
Seringkali terjadi perdamaian.
Kalau bisa damai sebelum itu, tidak kemudian kita melanjutkan peperangan.
Tetapi kalau nyawanya terancam.
Kemudian negerinya terancam.
Maka itu dibolehkan.
Itu pertanyaan yang pertama.
Zakat itu tidak terkait dengan bulan.
Zakat itu dengan satu tahun buku zakat.
Kita punya perusahaan, kan punya tahun buku.
Ya, tutup tahun gitu biasanya.
Dimulai kalau di perusahaan kan 1 Januari sampai 31 Desember.
Islam juga sama.
Karena satuan tahun zakat, tahun bukunya.
Itu Rasulullah menghitung dengan kalender Hijriah.
Kalender Hijriah itu kan berbeda dengan kalender Masehi.
Dari aspek jumlah harinya.
Karena Masehi itu ada yang 28.
ada yang dua puluh delapan dua puluh sembilan tapi ada yang tiga puluh satu
Sementara bulan Islam itu berkisar antara 29 dan 30.
Maka jumlah harinya itu berkurang.
Pada bulan Islam.
Berkurang 7 sampai 10 hari.
Maka buat umat Islam yang ingin mendisiplinkan ibadah zakat.
Ayo buatlah tahun buku kewajiban zakat.
Kapan Mila merasa punya uang pertama kali?
Melebihi satu nisab. Ya.
berarti bisa tergantung kitanya ya pak

Nanti nih, kapan setahun nih? 8 Zulhijjah tahun depan. Nah, uangnya boleh berfluktuasi. Naik turun. Naik turun. Bisa.
Jadi 1 miliar, bisa jadi 10 juta. Nah, tapi pada tanggal 8 Zulhijjah tahun depan sudah 85 gram emas lagi enggak? Oke. Nah, kalau sudah berarti harus dikeluarkan. Dikeluarkan zakat dari nilai.
Yang ada. Jadi di situ namanya tahun zakat. Dia punya kewajiban mengumpulkan semua aset dia. Ya, aset yang

Ya boleh. Nah, kalau dia kemudian mau mendisiplinkan uangnya di bulan.

Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Keutamaan dan
Amalan di bulan Rajab. Pak Yai, kita teruskan lagi. Kalau bicara
Kemuliaan, saya rasa kita juga penting untuk tahu kira-kira adakah peristiwa-peristiwa penting juga yang terjadi di bulan suci ini? Iya. Di bulan Rajab ini yang terkait dengan peristiwa besar yang paling terkenal dan tidak ada orang yang tidak tahu adalah peristiwa Al-Isra wal Mi'raj. Itu adalah keistimewaan yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad yang tidak
Pernah Allah berikan kepada siapa pun, baik manusia ataupun bahkan makhluk yang paling suci, malaikat. Itu hanya Rasulullah lah yang menembus.
Sidratil Muntaha, kemudian dengan Allah itu pada aspek yang tidak bisa kita bahas. Tidak bisa diungkap kata, tidak bisa dibayangkan. Itu terjadi di bulan Rajab. Kemudian
Peristiwa perubahan arah kiblat. Ini menarik ya. Semuanya itu terkait dengan Ka'bah dan terkait dengan Baitul Maqdis di Yerusalem. Isra wal Mi'raj itu.
Disebut dalam Al-Quran kan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ini Allah ingin.
Aqsa. Aqsa itu dalam bahasa Arab yang terjauh. Kalau ada yang paling jauh berarti ada yang jauh. Kan kalau ada yang paling
Cantik harus ada yang cantik. Ada yang paling ganteng ya harus ada yang ganteng. Nah, maka sebelum Al-Masjidil Aqsa itu mesti harus ada masjid dalam.

Sebetulnya ingin menunjukkan asal muasal agama samawi itu dari yang sama. Oleh karena itu.
Tanah Masjidil Aqsa yang ada di Yerusalem. Kemudian perubahan kiblat kan. Untuk menunjukkan bahwa kiblat itu dan tanah suci itu kehendak Allah kan. Bukan kehendak.
Siapa pun. Maka Rasulullah kemudian berdoa kepada Allah. Bagaimana kalau yang dijadikan kiblat itu adalah Ka'bah?
Yang didirikan oleh bapak semua nabi. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan punya istri.
Dua nih ya. Mila enggak tahu apa suaminya kepengen kayak Nabi Ibrahim atau enggak. Belum siap. Artinya Nabi Ibrahim istrinya dua kan, ada Ibunda Sarah, kemudian Hajar. Dari Hajar punya anak Nabi Ismail. Dari Nabi Ismail itu tidak ada yang disebut dalam sejarah. Hanya kemudian.
Anak keturunan yang jauh, yaitu Rasulullah. Tapi dari Ibunda Sarah ini melahirkan Nabi Ishak. Nabi Ishak melahirkan Nabi Yakub. Nabi Yakub punya anak 12. Nomor 11-nya Nabi.
Yusuf. Nanti yang 12 itu setelah bertemu dengan Nabi Yusuf, selesai masalah keluarga itu, mereka bersatu.
Bani Israel. Dari situlah melahirkan nabi-nabi besar. Ya, di antara.
Adalah Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Isa, dan.
Rasulullah. Maka kata Nabi, saya ini dengan semua Nabi itu saudara sebapak lain ibu. Itu hadisnya begitu. Nah, karena seperti itulah maka kemudian di bulan Rajab ini peristiwa besarnya disatukan. Isra dari
Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dalam pemahaman Islam, Nabi bertemu dengan semua para nabi dalam kehidupan.

Kalau setelah masa Rasulullah di bulan Rajab.
Juga banyak keistimewaannya. Masuknya kekuasaan Salahuddin Al-Ayyubi.
Itu dipenaklukkan di Yerusalem yang menjadi sejarah indah bahwa umat Islam itu pernah dua.
baik mirsa kita masih akan bahas terkait keutamaan bulan rajab ini
Hidup damai di Yerusalem, memiliki hak dan kewajiban yang setara. Kemudian Sayyidina Umar membuat perjanjian itu namanya Al-Ahdul Umari.
Saya tidak dianggap beriman kepada Allah.
Kalau saya juga tidak beriman bukan saja kepada Nabi Muhammad.
Tapi kepada Nabi Isa alaihissalam, kepada Nabi Musa alaihissalam.
Saya harus percaya bahwa Taurat itu dahulu Allah turunkan kepada Bani Israel.
Injilnya sama, kemudian juga Al-Quran.
Maka Al-Quran itu dikatakan muhaiminan.
Dia menjadi penjaga dari semua syariat Allah.
Jadi ternyata tidak hanya amalan ya yang jadi utama.
Tapi ada banyak peristiwa penting juga yang patut kita pelajari juga ya Pak Kiai.
Kalau saya boleh menambahkannya, orang di bulan Rajab ini banyak bertanya amalan yang harus dilakukan.
Atau ada doa khusus nggak sih sebenarnya kan?
Tapi kalau saya ingin dari sisi yang berbeda.
Ayat yang menerangkan tadi bahwa bulan itu Allah ciptakan 12.
Itu adalah bulan haram yang suci.
Itu Allah katakan.
Jangan berbuat kezaliman di 4 bulan itu.
Jadi kalau kita punya semangat beribadah yang baik di bulan Rajab.
Kita juga harus punya semangat yang sama.
Untuk meninggalkan keburukan, maksiat dan kepada Allah.
Ini kan rahmat Allah.
Semua orang pasti pernah terjerumus ke dalam dosa.
Saya dosa banyak sekali.
Ini ada bulan yang istimewa.
Kalau kamu misalnya mau berbuat dosa.
Tapi itu di situ rahmat Allah.
Ya di bulan lain lah.
Jangan di bulan ini.
Untuk melahirkan perasaan apa, Mila?
Kalau sampai saya berbuat dosa di bulan ini.
Itu betapa jahatnya saya.
Tidak memberi penghormatan dan penghargaan.
Kalau saya tidak bisa bersedekah di bulan.
Bagaimana saya bisa bersedekah di bulan biasa yang lain?
Nah, ini yang tadi Mila sebut sebagai latihan.
Nanti puncak lipat gandanya Lailatul Qadar.
Puncak lipat gandanya bulan Ramadan.
Tetapi orang tidak bisa tanpa melakukan pendidikan.
Pemanasan lah istilahnya gitu ya Pak Kiai.
Orang yang tidak biasa ibadah malam itu juga sulit untuk mendapatkan Lailatul Qadar.
Sulit sekali, Pak Yai.
Jadi kalau ada istilah kemudian bulan Rajab ini seperti menanam.
seperti menanam benih
Kemudian bulan Sya'ban itu menyirami.
Nanti menuai hasilnya di bulan Ramadan.
Itu sepenuhnya benar ya?
Itu istilah yang baik.
Kalau Mila tanya itu benar dalam konteks mana dalilnya dalam agama.
Itu tidak ada dalil khusus.
Tetapi apa yang dikatakan Mila tadi itu sesuai dengan nafas agama.
Bukankah kita dulu ketika mau baru lahir itu tidak diberi beban syariat apa pun.
Seiring dengan bertambahnya usia.
Rasulullah ketika di Mekah itu sholat itu cuma wajib 2 rakaat saja.
Begitu Isra Mi'raj lah turun perintah 5 rakaat.
Dia butuh waktu.
Kemudian mantapkan di Sa'ban.
Petik hasilnya di Ramadan.
Jadi pemanasannya kan butuh waktu kayaknya harus 3 bulan.
jadi nggak apa apa latihan ya ini di bulan rajab ya
Mungkin orang yang baik.
Kalau orang kayak saya mungkin pemanasannya harus lebih panjang.
Gitu ya Pak Kiai. Baik, Pak.
pak ye tapi ada juga pertanyaan seperti ini
Sebenarnya ada doa khusus nggak?
Dilafalkan pada bulan Rajab?
Doa yang khusus itu hanya terdengar pada Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban.
Berikan keberkahan buat kami di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban. Wa balighna Ramadan.
Dan setelah mendapatkan keberkahan di 2 bulan ini.
Mudah-mudahan keberkahan itu menghantarkan kita bertemu dengan bulan Ramadan.
Mudah-mudahan ya di bulan Rajab ini kita lebih semangat lagi.
Insya Allah nanti Allah sampaikan kita juga pada bulan Ramadan.
Pak Yai, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program, pemirsa.
Semoga apa yang sudah kita diskusikan hari ini bisa menjadi bekal untuk menjadi atau menjalani hidup yang lebih baik.
Saya Mladia Rahma dan juga Pak Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita jumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.